Dan tanahnya. Begitulah kurang lebih. Juga kenapa kita menggunakan genteng. Genteng atau tanah menjadi media musik.
Menjadi genteng kita fungsikan sebagai alat musik. Jadi tanah yang berbunyi. Tanah yang berbunyi. Berada di konsorsium keramik di bawah bendera Jati.
Memberi kesan baru dalam memanfaatkan tanah. Aliran musik unik.
Dengan instrumen asal tanah pun terus dibuat.
Jatiwangi. Dekres cenah. Dekres, dekres. Mulai dari alunan alat musik peti.
Tabuh, hingga tiup. Menggali kreativitas tadi yang bersumber dari kreativitas.
Yaitu ekonomi kreatif. Ini yang tidak akan ada habisnya. Kalau sumber
Daya alam akan habis suatu ketika nanti. Tapi kreativitas makin.
Digali semakin bagus, semakin canggih dan memiliki value atau secara.
Ekonomi. Nah, saya kira ini yang sekarang dilakukan oleh teman-teman di Jatiwangi.
Di tahun 2012, Festival Musik Keramik pertama kali diadakan. 2.000 warga Jatiwangi bersama-sama memainkan alat musik.
Berbahan dasar tanah dipimpin oleh Hanya Tera. Bahkan di tahun 2015, 6.000 warga Jatiwangi dari berbagai lapisan bermain musik genting dengan antusias.
Gerakan tiap 3 tahun ini menjadi ikrar semangat kebersamaan masyarakat.
Alat musik yang sudah dibuat dengan banyak orang di Jatiwangi. Setelah itu kita persiapkan latihan untuk konser di festival.
pertama kali sejak tahun seribu sembilan ratus lima
Festival Musik Keramik, Teddy, Ami, dan Aaf juga mengajarkan cara bermusik ke sejumlah komunitas pemuda.
di tahun seribu sembilan ratus empat puluh an
Jatiwangi. Menyusun lirik dan musik dengan memanfaatkan instrumen keramik. Beragam alat musik tanah diperkenalkan di bengkel.
Sederhana ini. Alat musik tiup berbahan tanah liat salah satunya. Nyatanya pun rajin selalu membuat gigs kecil gitu. Gigs kecil atau membuat workshop ke sekolah-sekolah. Kalau Putih Abu memang Putih Abu yang sering ke sini. Kalau sekolah lain masih kita yang nyamperin lah gitu. Sebuah album berjudul Janji Tanah Berani.
Lahir di tahun 2015. Syair akan kehidupan masyarakat dan realitas sosial menjadi inti lagu mereka. Intinya Hayatera tuh Jatiwangi gitu. Jadi kalau dulu tahun 90-an Jatiwangi terkenal karena gentengnya, ya sempat terkenal kan.
Terus sempat tenggelam lagi. Nah, kita tuh ingin ngangkat itu juga secara tidak sengaja gitu, bahwa Jatiwangi ini loh. Salas genteng maksud lo, salas genteng. Ya enggak juga. Jadi kayak yang mengibarkan lagi genteng Jatiwangi untuk.
Semua orang. Dan itu kita bangga sekali ternyata. Alunan.
Nada unik instrumen genteng yang dihasilkan Teddy dan kawan-kawan ternyata mampu.
Mampu menembus industri musik dunia. Musik yang berasal dari hati yang dimainkan hanya Tera membuat seorang
pada tahun seribu sembilan ratus lima
Asal Polandia, Marcin Babko, ingin berkolaborasi. Many, many bands, many musicians use different materials.
Materials to make instruments of them, for example, industrial stuff. Sometimes it's very intelligent.
But that's it. And in here it's very powerful because it's coming from the heart. And this is what I love in this music. Bagi mereka,
Tanah leluhur bukan cuma berdiam dalam sejarah.
Itulah sebabnya lewat musik, Genting Jatiwangi.
Menjadi cerita yang tersiar ke lebih banyak penjuru.
Tak hanya dengan bertani, masyarakat kampung di Kabupaten Majalengka, Jawa
Barat ini identik dengan produksi genteng tanahnya. Pabrik genteng tradisional.
Berdiri pertama kali sejak tahun 1905 ketika masa penjajahan.
Belanda. Di tahun 1940-an, pabrik genteng rumahan berkembang dan mendapatkan tempat.
Negara-negara Asia Tenggara sudah.
Mengenal Genteng Jatiwangi sejak tahun 1960-an. Di Indonesia,
Produsen genteng tradisional terbesar. Kalau dulu ada istilah tanah Raja Minyak. Nah, tanah Raja Minyak ini jadi tanah yang ada.
Apa ya istilahnya, buat makin kuat, makin padat. Industri turun-temurun inilah yang menjadi wajah wilayah Jatiwangi.
Hingga saat ini. Pabrik-pabrik genteng tradisional masih berdiri dan berusaha.
Tetap bertahan. Salah satunya milik Uhat Surhatna. Di pabrik genteng.
Terus meneruskan usaha pabrik genteng milik almarhum ayahnya dulu sebagai warisan turun-temurun.
Bangunan sederhana pabrik genteng dikenal dengan nama Jebor.
Semua tahapan pekerjaan genteng dalam jebor masih dilakukan secara manual dan tradisional.
Bu, ikut bantuin ya. Diajarin motong genteng gimana? Nih, nih sama ini nih, Ini, ini. Barat. Heeh. Ini, nih, nih, nih.
Jadi yang penting dalam proses genteng, nyetak genteng adalah merapikan. Yang ini nih, Nih, ini. dicetak. Ah, ini. Gini. Dari sini dulu. Jangan gini, gininya yang nggak ada. Sedikit aja, dikit aja. Yang ini nggak ada nih.
Kalau buat ibu-ibu di sini satu genteng mah langsung berapa detik selesai.
Emang udah berapa lama di sini, Bu?
Tahun di sini. Iya.
Oh, pantes. Pengalamannya sudah banyak.
Palintarnya, palintar.
Yang unik juga di sini.
Jadi para
Di genteng ini mereka sudah punya alat sendiri seperti ini.
Dan untuk memudahkan untuk motong alur genteng sesuai dengan cetakannya.
Dan bahkan buang sampah mereka ini sedikit ditajamkan.
Menggunakan silet supaya lebih mudah untuk motong adonan atau cetakan tanah liatnya.
Di pabrik genteng ini terdapat sekitar 40 pekerja.
Biasanya proses perapian ini dilakukan pekerja wanita.
Yang sebagian besar.
Sudah berusia lanjut.
Ya juga saya juga dekat.
Jadi kayak lah ya kayak saudara aja.
Dari emaknya, terus anaknya, cucunya kerja di sini semua.
Jadi inilah kenapa.
Industri genteng tradisional sangat dipengaruhi oleh musim.
Jadi produksi pabrik genteng akan semakin cepat berjalan ketika sedang musim kemarau.
Karena prosesnya benar-benar sangat memerlukan sinar matahari.
Baik dari di dalam jebor maupun ketika mereka dijemur di lapangan seperti ini.
Karena di proses inilah genteng-genteng ini akan dilihat kekeringannya.
Sehingga nanti ketika dibakar bisa mendapatkan.
Kepadatan ataupun kekerasan yang tepat.
Tanah tidak hanya dijadikan bahan bangunan.
Tanah juga bisa dijadikan kudapan ringan dan sudah dilakukan sejak nenek moyang.
Seperti yang dilakukan Ari Syarifuddin.
Di tangan pemuda ini, tanah memiliki nilai baru.
Ini sebenarnya sudah ada riset belum ya untuk melihat bagaimana khasiat dari tanah ini untuk tubuh manusia?
Waktu saya ke Eindhoven, saya juga melakukan cek chemical analysis di sana untuk mengecek kandungan mineral.
Dan ternyata ada magnesium, kalsium, zat besi, sama zinc.
Yang ya kalsium itu kan sama magnesium bagus buat tulang gitu kan.
Dan saya dengar juga bahwa ada sebuah ideologi namanya Cleanialism.
Nah, itu sebenarnya apa sih?
Jadi Kleinialisme itu kayak ideologi bisa disebut gitu.
Atau bisa disebut juga pergerakan gitu.
Kayak untuk mengolah tanah dengan lebih bermartabat dan lebih keren gitu.
Salah satunya dengan dibikin.
Kue. Kue masakan seperti ini ya.
Dan lumayan anak-anak muda di Jatiwangi juga udah beberapa kayak terideologikan oleh kolonialisme gitu.
Oke, bagaimana memanfaatkan tanah dengan cara bermartabat.
Bantuin ah biar cepet. Siap, Mas. Biar cepat makan kuenya.
Udah lapar ya, Mas?
Bahan yang digunakan untuk membuat kue tanah tidak jauh berbeda dengan membuat kue kering biasa.
Karena orang tua dulu, orang tua saya suka makan tanah gitu. Suka makan tanah.
Tapi dirasain gitu kayaknya aneh rasanya.
Jadi mungkin Jadi akhirnya dibikin yang lebih modern.
Karena dulu tanah itu dipercaya bisa menguatkan janin. Bikin pakai kue gitu.
Jadinya sering dikonsumsi oleh ibu-ibu hamil supaya bayinya sehat dalam kandungan ya.
Terus juga kalau orang yang nggak hamil-hamil juga makan tanah juga.
Ada mitosnya gitu.
Jadi biar hamil gitu zaman dulu.
Kebetulan diundang di project Edge of Wonderland namanya di Eindhoven di Belanda.
Karena di sana ya, terutama di Eropa, dianggapnya makan.
jadi biar hamil gitu
Sebuah mental disorder gitu.
Jadi aneh gitu.
Terus waspada gitu.
Karena takut terus.
Orang makan tanah dibilangnya gejala pika gitu ya.
Ke gejala-gejala abnormal.
Tapi pas kita nggak kasih tahu dulu.
Pas udah mereka kan itu dari Tanah Rau.
Pas itu kan.
Juga gitu kan.
Di Jatiwangi, kreativitas tak cuma nampak dari merebaknya rumah produksi genting.
Gairah berkesenian juga mengemuka di wilayah ini.
Jatiwangi Art Factory atau biasa disebut JAF.
Jatiwangi Art Factory terletak di Desa Jatisura, satu dari 16 desa di Kecamatan Jatiwangi.
Sejumlah pemuda dirangkul untuk membawa perubahan dan perbaikan di wilayah Jatiwangi.
Dibentuk pada 27 September.
JAF mencoba mengembangkan potensi dan kekayaan alam yang ada di daerah Jatiwangi.
Kita di sini mau mencoba itu, mencoba melebarkan fungsi dari seni.
Agar sebenarnya kemewahan dari seni itu juga bisa dirasakan oleh berbagai kalangan gitu.
Dan ini sudah 10 tahun kita coba.
Dimulai dengan mengeksplorasi bakat musik pemuda sekitar.
Kita sedang mencoba mengupayakan kerjasama dengan beberapa negara yang sudah dilakukan dengan Eindhoven.
Kita sudah kontrak kerjasama untuk tukar menukar desain sosial, terutama dengan beberapa desa di sini.
Tak hanya berkesenian, tujuan organisasi mengangkat martabat tanah pun dilakukan dengan mendatangkan sejumlah pakar ke Jatiwangi.
You? Fine, thank you. How are you? Fine, thank you. Apa kabar?
Marta di sini adalah seorang desainer dari Polandia, tapi ia datang ke sini sekarang ke Jatiwangi itu untuk menerangkan bagaimana cara membuat sabun dari tanah liat.
bagaimana cara membuat sabun dari tanah liat
All right. Right.
Difference between the coal soap and the clay soap?

Very small but quite successful soap company in Poland.
I'm from Silesia.
This is a piece of Poland, very famous because of the coal.
This is our tradition.
My
Father was a miner. My daddy worked with
Though. Something.
With coal. That's why I decided to design and produce coal soap. Oke. It's
Name Sadza Soap.
And friends from Jatiwangi asked me to
Come here to JAF and try to make

Jadi orang luar saja sudah bisa melihat bagaimana prospek ekonomi dari keberadaan atau melimpahnya tanah yang ada di Jatiwangi ini tidak hanya dijadikan sebagai bahan baku untuk genteng ataupun batu bata.
Tapi bisa diolah menjadi bentuk yang lebih ekonomis dan bisa lebih didistribusikan dengan mudah ke masyarakat sekitar.
Dalam memperkenalkan Jebor,
Yang menjadi simbol wilayah Jatiwangi pun.
Jav memiliki cara-cara yang unik.
Dalam ajang ini, para pekerja
Pabrik genting memamerkan bentuk tubuhnya.
Setiap hari bekerja.
Dan berkutat dengan tanah serta lembaran.
Genteng, otot tubuh mereka ditempa.
Layaknya seorang binaraga.
Kita mengajak lagi agar.
Orang itu memang sedang membuat.
Bukan soal uang, bukan soal ekonomi.
Tapi ini soal kebudayaan.
Jatiwangi yang terus kita jaga.
Dan itu kemudian kita bangun kebanggaannya.
Sekian hari semakin percaya diri.
Bahwa orang Jatiwangi punya kebanggaan bahwa.
Sebelumnya minder kalau disebut.
Muka genteng gitu biasanya.
Minder. Sekarang yes. Gitu.
Memasyarakatkan bentuk genteng pun.
Dilakukan dengan media kain.
Motif genteng menjadi batik khas.
Berpusat di Desa Loji, Majalengka, Jawa Barat.
Batik motif genteng sudah mulai.
Merambah wilayah Pulau Jawa.
Motifnya pun terus berkembang serta.
Saya bersama JAP orang-orang.
Yang berkompeten di bidang seni.
Mereka udah merencanakan untuk membuat cap.
Yang di luar orang lain menggunakan.
Menggunakan genteng dari tanah.
Jatiwangi Art Factory tidak hanya
Sekedar sebuah komunitas.
Tapi sebuah ruang untuk memaknai.
Tanah kelahiran, tanah yang dicintai.
Kan.